Tren yang ada di fitur medsos mulai meresahkan.
Data pribadi yang disebarkan melalui media sosial ternyata dapat digunakan oknum untuk melakukan profiling yang bertujuan untuk menipu penggunanya.
Bagaimana modus yang dilakukan penjahat siber dalam menjalankan aksinya?
Kami bahas pagi ini dengan Alphonse Tanujaya, pakar keamanan siber.
Selamat pagi, semoga sehat semuanya. Ya, salam.
Sehat Bang Alphonse, ini ruang maya bisa menjadi tempat yang liar nampaknya ya untuk kejahatan siber.
Karena di sana data pribadi bisa saja tersebar kapan saja bahkan dengan sangat detail.
Ada modus terbaru fitur at yours di Instagram kemudian memberikan challenge variasi nama kamu, nama panggilan kamu.
Lalu ini menjadi ruang celah penipuan.
Analisa dari Bang Alphonse bagaimana terkait dengan kasus ini?
Sebenarnya Add Yours ini adalah salah satu seperti kuis yang ada di Facebook ini lalu diterapkan di Instagram.
Yang jadi masalah, yang jadi perhatian.
Kita tidak bisa memfokuskan pada at yours ini saja, tetapi kita perlu mencerdaskan usernya.
Jadi percuma kita kalau bilang, oh, kalau misalnya orang manggil kamu dengan nama kecil atau apa, terus diblokir lalu diganti lagi.
Oh, nanti dia tahu informasi yang lain lagi.
Nah, itu akan tidak berkesudahan.
Jadi yang paling bagus itu adalah korban.
Itu yang harus berhati-hati.
Jadi siapa pun yang meminta transfer uang itu yang kita harus langsung extra alert.
Transfer uang, terus rekeningnya rekening siapa yang.
Siapa yang minta?
Lalu cross check ke orangnya.
Itu saya rasa yang terbaik ya.
Karena kita blok Meteors ini nanti keluar lagi yang jenis-jenis lain.
Kan agak konyol kalau tiap hari kita harus blok kalau keluar ada aplikasi baru gitu.
Benar, jadi kembali lagi ke pengguna medsos sendiri yang harus lebih hati-hati, lebih waspada.
Apabila ada modus-modus yang mencurigakan.
Begitu ya, Bang Alphonse. Tapi.
Kalau kita bicara soal keamanan data pribadi sendiri di media sosial yang jaringannya luas begitu.
Apa saja sih yang harus diperhatikan oleh para pengguna medsos ini agar data-data pribadi tersebut tidak disalahgunakan?
Apa yang boleh dan tidak boleh dibagikan?
Pada prinsipnya, yang tidak boleh dibagikan adalah data dasar kependudukan.
Walaupun itu kita perlu perluas lagi.
Misalkan data yang berhubungan dengan apa yang kita membuat.
Password.
Hubungan keluarga kita.
Itu yang perlu kita perhatikan agar jangan mudah di-share.
Lalu ada beberapa hal penting yang perlu disoroti.
Di mana banyak orang yang akun Instagramnya diambil alih.
Walaupun passwordnya tidak pernah bocor.
Nah, rupanya passwordnya dia pakai di tempat lain.
Dari tempat lain itu bocor.
Jadi dia pakai password yang sama untuk beberapa aplikasi.
Di Instagram tidak bocor.
Tapi di aplikasi lain misalnya LinkedIn bocor.
Kebetulan email dan passwordnya.
Jadi semudah itu gitu.
Jadi kita sebagai user harus berhati-hati.
Selain jangan menggunakan password yang sama.
Menurut pengetesan kami.
Instagram itu menyediakan 7.
Tujuh metode yang berbeda untuk autentikasi dua faktor.
Nah, syaratnya adalah usernya harus mengaktifkan.
Hanya itu saja.
Kalau tidak diaktifkan tidak bisa.
Kalau passwordnya diambil ya udah diambil alih.
Passwordnya diambil, itu tidak bisa diambil alih karena harus.
Ada persetujuan one time passwordnya.
Jadi data kependudukan itu tidak boleh dibagikan.
Nama, nomor induk kependudukan, dan lain-lain.
Kemudian juga bagaimana kita.
Terus mengamankan akun dengan two factor authentication.
Dan juga hal hal lain yang bisa.
Seperti tidak menggunakan password yang sama di semua akun.
Tapi kalau kita melihat modus kejahatan siber saat ini.
Itu selain kemudian mengambil data pribadi.
Yang berujung penipuan.
Itu apa saja, Bang?
Ya, mereka pada prinsipnya ingin melakukan monetisasi.
Dan kita perlu perhatikan kalau orang.
Sebenarnya ini sangat klasik.
Jangan mudah tertipu lah.
Ini sesuatu yang sudah berjalan bertahun-tahun.
Jadi mereka akan.
Misalkan kita melakukan transfer ke rekening.
Intinya cuma begitu.
Dia ingin melakukan.
Dia dapat rekeningnya dari data kependudukan yang bocor.
Lalu rekening itu.
Rekening bodong yang dijadikan untuk menampung hasil kejahatannya.
Jadi netizen memang perlu berhati-hati.
Ada toko online yang menjual barang dengan luar biasa murah.
Minta transfer dulu atau apa.
Nah, hal-hal seperti itu yang perlu diperhatikan.
Atau mengaku jadi teman atau atasan yang sedang dalam kesulitan.
Atau DM lewat Instagram.
Atau kemarin yang baru ini.
Dari salah satu BUMN migas.
Yang memberikan lowongan kerja.
Dan ketika mendaftar menyerahkan data pribadi.
KTP dan yang lainnya.
Lalu habis itu diminta mengirimkan uang lagi.
Jadi modus-modusnya memang banyak.
Jadi kita sebagai netizen harus sangat berhati-hati ya.
Artinya teknologi itu memang memungkinkan ya.
Untuk para penjahat-penjahat siber ini.
Masuk ke dalam akun kita.
Tidak hanya Instagram.
Dan kemudian bisa berpura-pura sebagai kita.
Tanpa kita harus membagikan data pribadi.
Sebetulnya apa yang harus dilakukan?
Para penjahat siber ini.
Sebetulnya juga punya cara.
Untuk menghack data dan juga akun kita?
Sebenarnya pengamanan akun.
Yang dilakukan oleh.
Pada prinsipnya sudah baik.
Sudah baik dalam arti mereka.
Jadi usernya yang harus aktif.
Nah, lalu mereka.
Mengapa mereka melakukan
Rekayasa sosial terjadi.
Sudah sangat baik.
Dalam arti sudah dilakukan.
Sehingga tidak bisa.
Dicuri dengan mengandalkan password aja.
Kalaupun kita tahu password seseorang.
Tetapi akunnya diamankan.
Itu kita tidak bisa ambil alih gitu.
Penipu untuk mengambil alih itu.
Seperti yang kita lihat yang.
Kasir Indomaret yang pura-pura.
Salah mengirimkan kode game.
Orang yang mengaku dari.
Customer service dari layanan bank.
Yang meminta kita.
Atau apa yang rupanya.
Itu pengambil alihan akun.
Kalau kita lihat.
Kalau rekayasa sosial.
Sangat marak dilakukan.
Selain karena mudah dilakukan.
Karena rendah teknologinya.
Dan satu-satunya cara.
Untuk menjebol itu.
itu yang perlu kita
Mungkin ini yang harus disadari juga.
Masyarakat masih belum terlalu aware.
Modus-modus kejahatan siber.
Yang terjadi di.
Bang Alphonse bisa menjelaskan.
Perkembangan kejahatan siber.
Semasif apa ini?
Dan kemudian menyebabkan kerugian.
Kita perlu sadari.
Kejahatan cyber ini.
Di seluruh dunia.
Terbesar di dunia.
Pengguna media sosial.
Pengguna internet kita.
Masuk dalam 10 besar.
Data digital itu.
Dan itu menjadi.
Dan ke depannya.
Aset digital kita.
Sekarang jadi komoditas yang paling berharga.
Ada tips yang mudah.
Otomatis dia akan.
Telepon yang masuknya itu gratis.
Tidak menggunakan password yang sama untuk berbagai akun.
Anda hanya mengingat.
Satu password dari password manager itu.
Mengingat ratusan password.
Anda tinggal buka.
One time itu.
otp dan lainnya
untuk mengamankan aset digital anda
itu yang harus diperhatikan
tadi bang alva sudah menjelaskan
Ya tadi tuh.
Juga hal-hal yang sifatnya mengamankan akun media sosial.
Pakar keamanan siber.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pagi ini.
Salam sehat, Bang Alphonse.